Pertandingan antar dua ganda putra Indonesia, Kevin Sanjaya, Marcus Gideon, dan Fajar Alfian Rian Ardianto yang saling bertukar pasangan ini tak akan Anda temui di pertandingan resmi.
Atau yang tak kalah seru adalah pertemuan antara peraih emas tunggal putra bulu tangkis Olimpiade Athena 2004 Taufik Hidayat dengan Chandra Wijaya, peraih emas ganda putra di Olimpiade Sydney 2000.
Unsur hiburan memang lebih diutamakan dalam pertandingan eksebisi bertajuk Legends Vision Mix and Match yang digelar di Taufik Hidayat Arena, Jakarta Timur ini.
Kapan lagi kalau nggak di tempat seperti ini gitu, kalau nggak disatuin, kalau di tempat biasa kan nggak mungkin juga.
Karena kita juga tahu mereka juga masih aktif dan kita juga ya tahu diri kan nggak mungkin juga lawan mereka gitu.
Tapi masih bisa ngimbangin tadi, Mas, ya?
Ya mungkin dikasih lah sama mereka, kasihan kali seniornya udah jompo apa gimana gitu kan. Jadi dibikin rame kali.
Dibagi ke dalam dua tim, Red Army dan Golden Patriot yang masing-masing terdiri dari 6 pemain, Taufik Hidayat dan Chandra Wijaya dipilih menjadi kapten tim.
Nama-nama seperti Sony Dwi Kuncoro dan Tommy Sugiarto juga menjadi salah satu pemain yang tampil di pertandingan ini.
Meski hanya sebatas eksebisi, pertandingan ini cukup mengobati kerinduan dari para pemain akan pertandingan yang vakum selama pandemi COVID-19.
Ya pasti senang dan apa ya, udah lama nggak turnamen pasti ya menarik dan exciting lah.
Ya seru lah pastinya, dulu waktu zaman saya kan juga sering nontonin mereka semua dan bisa bareng, main bareng pasti seru.
Sedikit mengobati kekangenan.
Pandemi COVID-19 yang belum mereda membuat pertandingan eksibisi ini digelar tanpa penonton.
Namun, pertandingan ini disiarkan secara live streaming.
Mempertandingkan tiga nomor ganda dan dua nomor tunggal, tim Golden Patriot akhirnya mengakhiri pertandingan dengan menundukkan tim Red Army dengan skor 3-2.
Erlangga Wisnuaji, Himawan Amri, Jakarta.